Susah SMA.
Tapi dia serius gak ya?
Gimana kalau nikah beneran?
Gue kan masih mau kuliah.
Dia kan juga harus kuliah.
Terus masa depannya nanti gimana?
Ah, masa dipaksa nikah?
Kang ya, yang mengarahkan gayanya jangan dia.
Tuh ya, coba Akang aja. Nah, bisa sama Akang, sama ini. Ya. Kamu tuh bukan Akang, kamu Akang kenapa minta sama dia? Ya.
Laki tidak pernah punya hasrat sama lelaki.
Waalaikumsalam, Akang Abah.
Eh, teh manis.
Ih, Akang Abah.
Nelfonnya karena kangen.
Ya tuh kalau tidak karena kangen apalagi atau.
Masa ngurusin jemuran, nanyain jemuran rumah.
Akang Abah mah bercanda melulu.
Ganggu ya saya?
Akang Abah lagi pemotretan ya?
Aduh, teh manis.
Mana mungkin atuh teh manis mengganggu saya.
Walaupun di otak saya teh awewe.
Seliweran ya kayak Metro Mini.
Tetap teh manis itu punya green card.
Bebas nelpon saya kapan aja, anytime, anywhere.
Iya, Kang Abah gombal.
Kalau kata Mick Jagger ti Rolling Stone teh ama.
Di sana kan pasti banyak orang, malu atuh didengarnya.
Eh, ngapain mesti malu atuh?
Jangan panggil Neng Keti si ratu endorse paling gelis jagat ini.
Kalau tidak bisa menaklukkan Kang Ewok.
Ya udah deh.
Akang Abah lanjut lagi pemotretannya ya.
Abah sini Abah.
Udah kan sendiri-sendiri.
Sok aja teruskan perbuatanmu.
Non Reva, HP-nya kenapa?
Tadi tuh habis ribut gitu sama mama tiri aku.
Adriana tuh nyebelin banget deh, masa HP aku tiba-tiba diambil.
Ya udah deh.
Pas tadi lagi rebutan jadi masuk ke kolam.
Itu Ibu Adriana.
Kenapa ya selalu berbuat begitu?
Nggak usah kaget Om Bagas.
Emang kadang-kadang tuh rada-rada.
Saya punya trik untuk HP yang seperti itu.
Pertama, cabut dulu baterainya.
Lalu keringkan pakai hair dryer.
Setelah kering, baru nyalakan kembali.
Pasti bisa deh.
Oh, yaudah deh, ntar aku coba deh.
Pas udah nyampe rumah aja.
Makasih ya, Om Bagas.
Laporannya harus ada di meja saya sebelum jam 8.
Sayang, kamu kenapa?
Sungguh mas, aku gak kuat ngeliatin kamu jalan di tengah.
Kanan kiri perempuan.
Enggak itu.
Tapi kamu kenapa benar?
Tadi pas aku gosok kayaknya kurang darah deh.
Jadi pas lagi kelayangan nabrak pintu.
Gitu, jadi emang kenapa? Nggak kenapa-napa kan?
Gak kenapa gimana tuh ada bekas lukanya.
Makanya hati-hati udah deh. Sekarang gini.
Kita ke ruangan Mas biar Mas obatin ya.
Gak mau ngajak mereka.
Sabar ya sayang ya.
Masalahnya masih dibersihin dulu lukanya sama alkohol.
Dikit lagi, dikit lagi.
Mas, kering mas, pelan pelan.
Oke, udah, Mas.
Udah ya sekarang.
Jangan terlalu ditekan, Mas.
Makasih ya, Mas.
Ya memang seharusnya Mas yang ngobatin.
Tapi dia serius gak ya?
Gimana kalau nikah beneran?
Gue kan masih mau kuliah.
Dia kan juga harus kuliah.
Terus masa depannya nanti gimana?
Masa dipaksa nikah?
Gue harus jawab apa dong ya?
Gue mau ngabarin sesuatu nih sama lo.
Kok nada suara lo nakutin gitu?
Gue jadi deg-degan.
Gak ada yang macam-macamin lo kan?
Ian masuk rumah sakit, Mel.
Kok dia bisa masuk rumah sakit?
Iya, dia masuk rumah sakit.
Katanya dia tadi pas lagi narik angkot gitu.
Dia digebukin sama anak geng motor.
Lo sekarang di rumah sakit mana?
Di rumah sakit Melati, Mel.
Kok Bebe bisa sayang?
Kok Bebe bisa digebukin?
Terus dia baik-baik aja gak sekarang?
Gue ke sana sekarang ya.
Na, na, na.
Nangis apa bagaimana?
Buset dah, jangan teriak-teriak. Kenapa ini, kenapa? Meli.

Meli, orang sedunia juga tahu ini lagi nangis.
Kenapa bisa begini?
Ya Allah, Neng, kenapa?
Mama, bebe pianian mama.
Masuk rumah sakit katanya digebukin anak motor.
Yang bener, Neng.
Jelek, pantasnya begitu dipukulin.
Gara-garanya dia dipukulin ya.
Jahat sama mama.
Duit mama kagak dibalikin.
Begitu jadinya karma.
Mama kok tega banget sih sama Bebe?
Yang tega tuh siapa?
Yang tega dia sama mama.
Mana? Lah.
Udah jangan ditangisin.
Udah, ayo kita makan aja.
Ih, gak mau.
Tapi Mama, dia si Bebep itu.
Oh, jadi Bebep itu tadi nelpon.
Dia bilang dia mau ke sini lagi bareng sama angkotnya mama.
Dia pengen balikin surat kontrak sama duitnya mama.
Makanya terus dirampok.
Sumpah, demi, demi nih, demi.
Sekarang duitnya mana?
Begini aja dah ya.
Tengokin ke rumah sakit, Neng.
Takut kenapa-napa mama mah prihatin sama tuh anak.
Jangan-jangan tuh anak mengep ntar dipukulin begitu.
Tengokin ya, Neng.
Bilangin kenapa Bebep, kenapa gitu ya.
Tapi pulangnya duit mama dibawain ya.
Lah, pulangnya bawa duit.
Udah sana, sana cepetan.
Pakai uang jajan dulu dah, Neng ya.
Oke, sana cepetan, cepetan.